Undang-undang pemilu baru yang mensyaratkan ambang batas pencalonan presiden 20 atau 25%
Membuat banyak pihak memprediksi akan kembali terulangnya pertarungan antara Jokowi dan Prabowo.
Seperti Pilpres 2014 yang lalu.
Hal ini tercermin dari konstelasi dan arah koalisi partai yang tidak banyak berubah ternyata sejak 2014 yang lalu.
Sementara Partai Gerindra curiga bahwa langkah pemerintah yang teguh meloloskan presidensial threshold.
Adalah cara untuk memastikan bahwa Pilpres diikuti oleh calon tunggal.
Setelah melewati lobi dan proses politik yang alot.
Akhirnya partai-partai koalisi pendukung pemerintah bisa meloloskan paket A dalam undang-undang pemilu yang baru.
Paket A yang dipilih ini mensyaratkan poin di antaranya presidential threshold 20 hingga 25%.
Parliamentary threshold 4% dan sistem pemilu terbuka.
Wakil Sekjen Partai Gerindra Andre Rosiade menilai upaya keras pemerintah menggolkan presidensial threshold 20 hingga 25%.
Sebagai langkah untuk memastikan.
Pemilihan presiden diikuti calon tunggal.
Andre juga menilai ini bentuk kepanikan pemerintah Jokowi.
Agar tidak bertarung head to head kembali dengan Prabowo Subianto.
Yang kita tangkap adalah bahwa ada keinginan dan skenario untuk menciptakan calon tunggal.
Dikunci hampir seluruh partai politik bergabung dengan Presiden Jokowi.
Sehingga kita tentu kesulitan untuk mencalonkan Pak Prabowo nantinya.
Itu yang kita tangkap.
Jadi fenomena kekerasan.
Ahok itu memang dirasakan munculnya menyebabkan Pak Jokowi juga ada muncul rasa ketakutan menghadapi Pak Prabowo.
Anggapan bahwa undang-undang pemilu yang baru dibuat untuk meloloskan calon tunggal.
Segera dibantah oleh Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo.
Jangan 20 yang sudah baik, dua kali pilpres nggak ada masalah.
Undang-Undang Dasar juga menjamin.
MK juga tidak mempermasalahkan.
Itu domainnya pembuat undang-undang.
Yang sudah baik kenapa harus diturunkan?
Apa? Takut calon tunggal.
Nggak ada, sudah ada rambu-rambunya.
Dulu 5 pasang calon, kemarin juga 2 pasang calon.
Pakai 20 itu bisa.
Rico Marbun, Direktur Eksekutif Lembaga Survei Media menilai.
Tingginya angka presidensial threshold yang akan dihitung menggunakan hasil pemilu 2014.
Akan memperbesar kemungkinan kembali bertarungnya Jokowi dengan Prabowo Subianto.
Hal ini karena konstelasi dan arah koalisi partai.
Tidak banyak berubah sejak 2004.
Jika memakai prasyarat presidential threshold,
Maka partai-partai yang mengusung Jokowi di Pilpres 2014.
Seperti PD Perjuangan, Golkar, Nasdem, PKB, P3, dan Hanura.
Sementara Prabowo yang diusung Gerindra, PKS, Demokrat, dan PAN.

Sementara hingga saat ini sudah ada empat partai yang memastikan.
Akan kembali mengusung Jokowi di Pilpres 2019 mendatang.
Mereka adalah Nasdem, Golkar, P3, Hanura, dan PKPI.
Jika suara mereka dikumpulkan,
Sudah memenuhi syarat batas pencalonan presiden yang ditentukan oleh undang-undang.
Sementara untuk Prabowo Subianto, baru Partai Gerindra saja.
Yang sejak jauh hari mencalonkan kembali Prabowo di Pilpres 2019 mendatang.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, setelah disahkannya undang-undang pemilu yang baru,
Banyak pihak memprediksi bahwa pertarungan di pemilihan presiden 2019 mendatang.
Akan kembali mempertemukan duel lama antara Jokowi versus Prabowo.
Sebagian lain merasa bahwa undang-undang pemilu ini disahkan.
Untuk mendorong terjadinya calon tunggal.
Seperti apa kira-kira bayangan kompetisi pemilihan presiden 2019 mendatang?
Pasca kita mempunyai undang undang pemilu yang baru.
Dan untuk membantu Anda menghayal dan juga membayangkan hal itu.
Telah bersama saya di studio.
Malam hari ini ada Bang Riko Marbun, Direktur Eksekutif Media Survei Nasional.
Terima kasih Bang Riko sudah melawan kemacetan ibu kota.
Untuk sampai di sini malam hari ini.
Saya akan mungkin pemirsa banyak yang belum bisa membayangkan.
Kita debat 9 bulan tentang undang-undang pemilu yang baru.
Khususnya presidensial threshold. Tapi kira-kira setelah ini disahkan.
Mungkin kita juga masih menunggu proses di MK kabarnya.
Ada judicial review, tapi dengan undang-undang yang sudah disahkan ini.
Seperti apa kira-kira bayangan konstelasi kompetisi Pilpres 2019 nanti mendatang?
Ini kita menghayal politik.
Jadi kalau menurut saya ini ada dua peta yang akan berubah menjelang 2019.
Pasca disahkannya undang undang pemilu kemarin.
Peta pertama itu adalah peta koalisi.
Peta yang kedua itu adalah peta persepsi.
Yang ini semua berpengaruh untuk.
Koalisi dan persepsi.
Koalisi itu saya melihat ada dua kemungkinan yang terjadi.
Kemungkinan yang pertama adalah.
Kalau kita melihat angka-angka.
Sementara 40 yang menolak presidensial threshold 20 sampai 25% itu kan.
Secara angka itu tidak sama rata.
Paling mungkin kalau kita bicara matematika politik.
Itu hanya ada dua pasang.
Hanya ada dua pasang.
Pasangan pertama itu jelas diwakili oleh petahana.
Nah, kemungkinan besar ya hanya satu pasang.
Karena sulit untuk.
Mencari matematika yang pas supaya dapat 20 sampai 25%.
Nah, ini terjadi kenapa?
Kalau satu pasangan tunggal.
Saya tidak begitu yakin ya.
Karena 5 tahun yang lalu pun kita juga memakai hal yang sama kan.
Dan toh itu tidak terjadi.
Meskipun dalam seminggu atau 2 minggu terakhir.
Banyak sekali di media sosial.
Hashtag hashtag itu yang menunjukkan bahwa ini ada kecurigaan.
Bahwa ini sebagai cara petahana untuk menghadirkan calon tunggal.
Ini seberapa posibilitas
Seberapa besar, Bang?
Kalau menghadirkan calon tunggal tidak.
Tetapi mempersulit calon baru untuk turun ke gelanggang, iya.
Karena kita bicara begini.
Kalau kita lihat dari pilkada pilkada saja.
Persyaratan untuk maju di dalam kontestasi.
Itu selalu menguntungkan petahana.
Kenapa? Karena petahana ini adalah orang yang punya resources.
Dalam hal ini tentunya adalah Jokowi ya.
Dia punya jaringan untuk memobilisasi partai politik.
Sehingga kalau aturan itu tidak dibuat 0%.
Seperti maunya sebagian besar orang-orang yang tergabung dalam 40% menolak ini.
Maka kita bisa melihat orang orang yang tadinya punya keinginan.
Punya harapan untuk maju, itu akan terbentur secara peraturan.
Nah, jadi yang jelas aturan ini memang yang pertama.
Itu bisa dibuat untuk mempersulit.
Calon itu lebih dari dua pasang.
Nah, tetapi ada kemungkinan juga yang kedua menurut saya tentang koalisi ini.
Kenapa? Kalau kita bicara sejarah.
Koalisi di Indonesia ini.
Jarang sekali koalisi strategis dan jangka panjang.
Kan harapan dari 60% ini membangun koalisi permanen kan?
Nah, tetapi koalisi di Indonesia ini.
Koalisi politik di Indonesia itu.
Sebagian besar kalau bicara sejarah.
Itu adalah koalisi jangka pendek.
Interestnya jangka pendek.
Kita lihat saja Koalisi Indonesia Hebat.
Koalisi Merah Putih terbentuk Mei 2014.
Tetapi bubar hanya dalam waktu satu tahun.
Kemudian dalam waktu 1 tahun 6 bulan.
Masuklah beberapa partai dari grup Koalisi Merah Putih ke dalam pemerintahan Jokowi.
Artinya hanya butuh 1,5 tahun untuk merontokkan itu semua.
Nah, koalisi yang terbangun, yang dianggap bisa permanen ini.
Koalisi petahana yang bisa dianggap permanen ini menurut saya.
Bisa diganggu oleh beberapa hal.
Yang pertama itu adalah situasi eksternal.
Karena begini, orang ini tentunya mendukung salah satu kandidat termasuk petahana.
Karena punya leverage.
Leverage politik, leverage sosial, leverage ekonomi dan lain sebagainya.
Tetapi itu semua bisa terganggu dengan situasi eksternal.
Situasi eksternal ini apa aja?
Yang pertama tentu adalah situasi ekonomi.
Nah, kalau kita melihat sekarang ini kan banyak data-data.
Yang mencuat ke permukaan seperti konsumsi menurun.
Juga tidak begitu mengembirakan.
Ini data-data yang menggambarkan kondisi ekonomi masyarakat.
Kalau ini turun terus, bisa jadi leverage petahana itu juga akan turun.
Karena partai-partai juga pasti akan mencari.
Akan melihat dong.
Kira-kira dia akan merapat ke mana nih?
Apakah benar Pak Jokowi itu bisa akan terus unggul sampai 2019 atau jangan-jangan?
Kalau nanti ada.
gempa sosial atau gempa ekonomi atau gempa politik yang mereka melihat ini ada perubahan angka elektabilitas.
Bisa jadi buat poros sendiri.
Nah, kita belum tahu, itu masih kita harus tunggu.
Oke, Bang Riko, kalau kita lihat.
Kalau mungkin banyak yang membayangkan.
Ketika persyaratan atau PT-nya ini sama dengan 2014 yang lalu.
Banyak yang membayangkan bahwa head to headnya akan berlangsung sama.
Jokowi versus Prabowo dengan koalisi koalisi partainya juga sama.
Kami akan mengajak Anda untuk sedikit melihat bagaimana sih komposisi atau arah koalisi yang sudah ada sampai saat ini.
Dan beberapa partai politik kita tahu sudah mencalonkan diri.
Presiden Jokowi untuk mencalonkan kembali menjadi presiden di tahun 2019 mendatang.
Ini ada skenario versi dua kubu partai.
Dalam pembahasan rancangan undang-undang pemilu ini ya.
Terkait dengan apa namanya kemungkinan saja ini akan ada dua poros yang tadi Bang Riko sudah jelaskan.
Ini ada PDIP, Golkar, Nasdem, PKB, P3, Hanura.
Kalau kita lihat grafis yang lain.
Ini ada partai-partai yang sejauh ini sudah mencalonkan Jokowi, Bang Riko, sebagai calon presiden.
Minus PDI Perjuangan ya bang ya.
Kalaupun di total ada Nasdem, Golkar, P3, Hanura dan PKPI.
Kemudian Gerindra sendiri masih hanya satu partai 11, sekian persen.
Seberapa besar kemungkinan posibilitasnya ini akan berubah drastis?
Atau akan bergeser dari satu koalisi ke koalisi yang lain nih Bang Riko?
Ini akan sangat tergantung dari dinamika variable eksternal yang tadi saya bicarakan.
Tetapi ada satu peta lagi menurut saya yang perlu, yang ini juga akan mempengaruhi kemungkinan koalisi ini ya.
Yaitu peta persepsi.
Nah, peta persepsi ini menurut saya dengan situasi yang ada sekarang ini.
Orang bisa melihat seperti terbawa kepada pertarungan Pilkada DKI Jakarta.
Entah kebetulan entah bagaimana ya, sama persis dengan pendukungnya Pak Basuki pada Pilkada Jakarta beberapa waktu.
Putaran kedua gitu ya.
Yang kemudian lawannya kita tahu juga yang mungkin kalau kita bisa lihat.
Itu kekuatan besar di belakangnya ada Pak Prabowo begitu ya, yang nanti akan bertarung di.
2019. Nah.
Ini persepsi ini akan terbentuk, jadi akan ada polarisasi menurut saya.
Kalau ini dibiarkan ya.
Sampai 2019 ini.
Polarisasi ini terjadi kenapa?
Karena ada kontrol terhadap tiga hal.
Yang ini dilakukan secara eksesif.
Kontrol pertama itu adalah kontrol politik.
Kontrol politik bisa kita lihat dari rancangan undang undang pemilu ini.
Karena rancangan undang pemilu ini menguntungkan petahana.
Kontrol yang kedua yang kita lihat sekarang ini adalah kontrol sosial.
Kontrol sosial ini terjadi.
Bisa kita lihat dari disahkannya Perpu Ormas kemarin ya.
Walaupun mungkin banyak argumentasi di belakang itu.
Tetapi kalau kita lihat perbincangan di media sosial, perbincangan di media konvensional.
Itu kita bisa melihat bahwa kebetulan ormas ormas yang merasa, bisa benar bisa tidak.
Tetapi merasa ditarget.
Oleh Perpu ini.
Ditarget oleh Perpu ini kebetulan dalam posisi berseberangan dengan Pak Basuki dan Pak Jokowi.
Jadi semua serba kebetulan.
Dan komposisinya tidak banyak berubah.
Secara kebetulan, tetapi ya secara regulasi.
Dan secara timing itu kok pas begitu ya.
Nah, kebetulan kemudian kita juga melihat ada kontrol ketiga.
Jadi kontrol politik tadi bisa kita lihat ya dengan RUU, dengan undang-undang pemilu ini.
Kontrol sosial melalui Perpu Ormas.
Yang ketiga itu bisa kita melihat banyak sekali sekarang penggunaan hukum secara koersif.
Terutama untuk meredam diskusi diskusi yang dalam tanda kutip dianggap berbau sara.
Jadi ini beda loh antara SARA dan mendiskusikan SARA, ini dua hal yang berbeda.
Tapi apa hubungannya dengan pencalonan partai politik misalnya?
Apa hubungannya dengan kekuatan politik, partai politik untuk mencalonkan calon tertentu menjadi pemilihan presiden?
ini dijawabnya lebih asik di sekian berikutnya
kami akan segera kembali usaha cerah berikut ini
Bang Riko tadi menjelaskan banyak sekali apa namanya poin-poin yang kemudian bisa mempengaruhi peta dukungan politik di Pilpres 2019 mendatang.
Tadi Anda mengatakan dari mulai undang-undang sampai kemudian regulasi sosial sampai apa namanya instrumen hukum dan juga cara-cara koersif untuk menghentikan diskusi.
Kalau menurut saya sekarang ini sedang terbentuk polarisasi yang berlanjut dari pasca Pilgub Jakarta.
Sebenarnya situasi ini agak menurun, tetapi dengan pengesahan undang undang politik ini.
Kemudian pengesahan beberapa peraturan. Situasi ini sepertinya mulai terbentuk lagi.
Jadi kita bisa melihat sekarang kubu apa namanya, kubu yang menyetujui 20 sampai 25% ini Kubu koalisi pemerintah lah ya. Merepresentasikan petahana.
Persis seperti beberapa bulan lalu ini merepresentasikan Pak Ahok kebetulan.
Nah, kemudian di sebelah sana ini merepresentasikan kubu oposisi lah, kubu anti petahana.
Kemudian merepresentasikan gejolak sosial.
Orang orang yang merasa tidak puas ya dengan apa yang sedang terjadi sekarang.
Nah, semua peraturan ini membentuk yang saya khawatirkan itu nanti bisa terjadi.
Kalau dulu di Jakarta itu ada slogan asal bukan Pak Ahok misalnya pada saat itu.
Bisa jadi nanti di menjelang pemilu 2019 orang orang yang merasa tidak puas.
Dan kemudian mampu mengemas message-nya seperti yang dikatakan oleh Pak.
Meminjam istilah Pak Fadli Zon ya.
Ya, ini ada yang mau belajar jadi otoriter nih.
Itu kan satu.
Itu bisa dikapitalisasi framing seperti itu ya?
Dan ini membentuk satu klaster tersendiri.
Mereka merasa terisolasi secara politik, merasa terganggu secara sosial.
Merasa kebebasannya terganggu juga secara apa namanya dengan tangan hukum.
Ini menjadi satu dan kemudian berkumpul menjadi satu kekuatan sosial politik yang masif menjalankan.
Kekuatan-kekuatan yang kemungkinan akan diprediksi.
Akan muncul jelang Pilpres 2019 ini kalau.
Kalau tidak dihadang sejak awal gitu Bang Riko ya.
Itu bisa menjadi daya tolak atau membuat partai partai yang sudah mendeklarasikan dirinya.
Mencalonkan Jokowi itu akan berubah konstelasinya, Bang?
Kalau kita belajar dari Pilgub DKI Jakarta kemarin.
Itu kan ada gejolak sosial yang ketika di manage tidak dengan cara yang benar.
Ketika penguasa itu lebih menggunakan cara cara yang koersif.
Itu ada reaksi balik yang luar biasa dahsyat.
Dan itu tidak mungkin tidak banyak bisa diprediksi orang.
Jadi kalau langkah-langkah yang diambil sekarang ini secara politik, secara sosial itu dilanjutkan.
Ini bisa akan menjadi ledakan yang sangat masif.
Bang Riko, kita kembali ke judul kita.
Akankah terjadi? Seberapa besar duel ini secara posibilitas politik?
Hitung hitungan matematika politik ini akan kembali terjadi, Bang Riko.
Mungkin kalau untuk Pak Prabowo kita lebih mudah untuk memprediksi ya.
Karena beliau jelas menggenggam satu partai politik.
Dengan itu dia bisa berkomunikasi dengan partai politik yang lain.
Yang saya pikirkan sebenarnya mungkin di dalam skenario yang paling ekstrim adalah.
Bisa membayangkan ada pegangan langsung dari Pak Jokowi ke partai partai politik.
Bahkan ke partainya sendiri yaitu.
Meskipun sudah deklarasi beberapa partai, Nasdem, P3, Golkar sejak jauh-jauh hari gitu.
Seberapa besar posibilitasnya ini bisa sangat volatile, Bang?
Satu, kalau kita belajar ya dari sejarah politik kita.
Sebelum ada tanda tangan resmi begitu ya.
Dukungan ke KPU itu belum ada yang pasti.
Semuanya sangat mungkin bisa berubah.
Jangan-jangan deklarasi ini juga untuk kepentingan jangka pendek.
Misalnya tidak digusur dari kabinet gitu.
Untuk kepentingan partai politik ya jelas ya.
Tetapi yang kedua juga bisa kita melihat.
Pak Jokowi ini lebih kuat nuansa kader kultural partainya.
Ketimbang kader strukturalnya.
Hubungan dia dengan pd kan beliau bukan ketua umum atau presiden partai politik kan.
Sehingga ya biar kayak apa.
Kartu terakhir itu akan dipegang oleh Megawati dalam hal ini.
Apakah sudah pasti Megawati akan mendukung Jokowi?
Karena kita belum deklarasi. Ya.
Satu itu ya. Atau yang kedua mungkin ya.
Bisa jadi PDIP sekarang aja kan belum ada ketegasan kan.
Tetapi bisa jadi mungkin PDIP akan memikirkan siapa ini.
Apa namanya, suksesor yang penting untuk masuk ke pemerintahan di 2019 nanti kan begitu.
Dia juga akan memikirkan jangka panjangnya.
Jadi kalau menurut saya ini kita masih menunggu sebenarnya.
kalau gerintakan kalau menurut saya ini kita masih menunggu sebenarnya

apakah dengan pan begitu ya
Dengan komposisi pemilu 2014 yang lalu.
Koalisi yang sudah pasti mungkin ya, hampir pasti.
Gerindra dan PKS ini sudah mencukupi.
Secara aturan sudah.
Secara aturan sudah.
Secara aturan itu memang lebih mudah.
Secara kultur juga mungkin kita memang melihat mereka.
Seperti yang diungkapkan oleh beberapa elitnya dalam banyak pilkada.
Bang Riko, kalau tadi kan Bang Riko sudah menganalisa.
Daya tarik dan daya tolaknya Jokowi.
Apa yang membuat sosok Prabowo ini bisa menjadi daya tarik?
Semua partai-partai yang quote unquote berseberangan dengan pemerintah.
Untuk bisa berkumpul bersatu melawan Jokowi.
Dan daya tolaknya seperti apa? Apa yang membuat juga sebaliknya gitu?
Partai-partai tidak mau bergabung dengan Prabowo.
Sebenarnya ada satu tesis.
Yang paling utama ketika seorang challenger itu ingin mengalahkan incumbent.
Dia harus mampu membangun tesis bahwa.
Masyarakat tidak lagi suka dengan petahana.
Apakah tidak suka dengan pribadi orangnya?
Tidak suka dengan kinerjanya.
Itu satu di antara dua. Harus selalu itu.
Nah, yang harus dibangun oleh Pak Prabowo sendiri sebenarnya adalah.
Membangun dua suasana itu.
Dua suasana itu terbangun atau tidak di masyarakat.
Kalau secara figur ya dari orasinya, dari gaya bicaranya, dari kontennya.
Pak Prabowo ini memang betul betul merepresentasikan oposisi.
Begitu juga dengan orang orangnya, jajaran politisi Gerindra di bawahnya.
Dan selama ini sudah memanfaatkan momentum-momentum.
Daya tariknya. Tinggal problemnya sekarang.
Situasi masyarakat satu resonansi nggak dengan ini?
Kalau masyarakatnya terbangun kegelisahan yang sama, ini bisa nyambung.
Tapi kalau masyarakatnya ternyata enggak, ekonomi fine fine aja.
Masyarakat oke oke aja, yang tadi merasa terisolasi ternyata tidak.
Ya bisa jadi ini akan luntur dengan sendirinya.
Bang Riko, kalau tadi kita mungkin sudah, mungkin saja hipotesa kita sementara bahwa.
Partai-partai yang sudah partai-partai koalisi pemerintah.
Kemungkinan besar akan kembali mencalonkan Presiden Jokowi.
Kemudian sisanya kan ada Partai Demokrat, PKS, Partai Gerindra, dan.
apakah akan kemana nanti anda juga akan mencari
Apakah akan ke mana nanti Anda juga akan bahas mengenai PAN sendiri.
Untuk PKS dan Gerindra ada kemungkinan besar akan berkoalisi untuk mencalonkan seseorang lah ya.
Bagaimana dengan Partai Demokrat yang mungkin sejak 2014.
Tidak terlalu punya kultur politik dan juga kesamaan visi politik dengan Gerindra dan PKS ini?
jadi partai demokrat ini memang agak unik ya
Juga agak unik ya dari.
Dari berbagai momen politik dia selalu ketika misalnya tidak mampu.
Memasukkan kandidatnya sebagai figur kunci, maka dia akan selalu memilih posisi pertengahan.
Posisi pertengahan itu artinya dia bisa bernegosiasi dengan dua pihak yang tengah bertarung.
Ini artinya kita bisa mengambil kesimpulan keempat partai inilah yang secara serius ingin memajukan orang orangnya di dalam.
Karena kita bisa membaca mungkin ada juga partai yang tidak ingin memasukkan orangnya secara langsung.
Di dalam pertarungan itu ya.
Mungkin dia lebih kepada benefit nanti setelah menang apakah jadi menteri atau lain sebagainya ya.
Yang mungkin sudah mengukur diri, oke lah mungkin partai saya tidaklah terlibat dalam capresnya atau wapresnya. Seperti P3
Tetapi kalau misalnya saya menang, partai saya menang dan.
Mendapat sekian persen dari jatah kabinet, oke lah.
Nah, yang di empat ini beda.
Empat ini punya ambisi, punya apa ya, punya.
Empat ini termasuk Partai Amanat Nasional.
Termasuk Partai Amanat Nasional.
Itulah kenapa misalnya kemarin itu, walaupun ini munculnya kalau saya tidak salah dari kubu Demokrat memang ya.
Yang mengatakan bahwa ini ada ancaman ancaman kandidat tunggal.
Ada ancaman capres tunggal.
Nah, ini kan artinya sebenarnya keempat ini ingin maju.
Susah payah.
Iya, bukan itu aja kan, karena koalisi ini ujung-ujungnya kan bukan hanya tanda tangan kontrak sama aja.
Tetapi ini membagi beban. Nah, beban ini macam-macam ini.
Ada sumber daya, ada uang, ada, dan itu terlalu besar mungkin ya.
Jadi singkat kata partai-partai quote unquote oposisi termasuk Partai Amanat Nasional yang belum jelas ini kelaminnya seperti apa.
Akan lebih sulit sebenarnya.
Bukan figur-figur yang cocok untuk akan dicalonkan sebagai pemersatu untuk melawan petahana.
Kalau itu mereka bisa maju dengan sendirinya begitu ya.
Dengan komposisi yang tadi sudah kita lihat, komposisi sementara yang sudah kita lihat Bang Riko.
Seberapa mungkin sebenarnya ada poros alternatif atau poros ketiga?
Jika memang misalnya ada kebuntuan-kebuntuan politik yang terjadi dalam konstelasi politik jelang.
poros ketiga menurut saya
Menurut saya ini hanya bisa terjadi ketika ada gangguan yang cukup besar terhadap poros petahana.
Kalau ada penyebab yang membuat orang-orang, yang membuat partai politik di dalamnya merasa yakin bahwa.
Atau mungkin sedikit memperhitungkan saja. Oh, jangan-jangan bisa jadi Pak Jokowi ini elektabilitasnya akan terganggu.
Oleh berbagai sebab tadi. Bisa jadi oleh tekanan ekonomi, bisa jadi juga oleh tekanan politik.
Bisa jadi juga misalnya oleh tekanan sosial masyarakat.
Ini. Anda bayangkan kalau misalnya gerakan yang tadi saya katakan tadi yang merasa mereka terisolasi.
Orang orang yang merasa dirugikan dengan perpu ormas, orang orang yang merasa terancam secara koersif dengan hukum itu tadi.
Kemudian mereka bersatu membentuk arus sendiri. Nah, kalau itu terjadi, ini bisa pecah yang ada di dalam ini.
Bisa pecah, mungkin bisa keluar, bisa membentuk satu poros lagi. Nah, itulah mungkin nanti bisa kita menyaksikan.
Ada dua atau lebih dari tiga poros. Tapi kalau ini tidak terjadi, kemungkinan besar berat. Menurut saya.
Yang terakhir Bang Riko, banyak yang mengatakan bahwa ketika pemerintah ngotot sekali mengeluarkan presidential threshold gitu.
Dengan undang-undang pemilu yang baru ini banyak yang mengatakan ini seperti karpet merah bagi Presiden Jokowi untuk bisa mencalonkan diri kembali.
Tanpa lawan-lawan yang tidak begitu berat. Apakah kondisi faktualnya memang undang-undang ini, undang-undang baru ini sangat amat menguntungkan Jokowi?
Itu de facto iya, karena hanya incumbent yang tadi saya katakan yang memiliki resources cukup untuk memobilisasi partai politik.
Jadi banyak sekali yang bisa ditawarkan kan, melalui jabatan, melalui jaringan, keuntungan finansial, leverage opini dan lain sebagainya.
Itu semua berkumpul dalam figur petahana.
Politik, apa namanya, daripada mereka harus mengeluarkan effort lebih.
Kan lebih baik mereka merapat ke petahana.
Dan petahana juga kalau dia hanya berhadapan dengan satu orang.
Tentu akan lebih baik ketimbang dia harus menghadapi dua orang.
Itu lebih menyulitkan.
Kenapa? Karena bisa jadi kalau kita lihat peraturan di Jakarta kan.
Peraturan di nasional sama seperti di DKI Jakarta.
Harus dua putaran kalau tidak ada yang dominan.
Nah, Anda bayangkan bertarung berkompetisi dalam dua putaran.
Itu seberapa besar sumber daya yang harus dia keluarkan.
Kalau hanya dua pasang ya dan situasi ini berlangsung dengan linier.
Petahana mungkin akan merasa bahwa ya saya bisa lebih unggul.
Baik, sebenarnya kita masih akan membahas atau mengkaji atau membayangkan lagi.
Bagaimana skenario lain misalnya jika MK mengabulkan judicial review.
Tapi waktu kita udah habis.
Itu lebih seru kita lagi. Akan bahas di minggu depan khusus.

Bagaimana skenario jika judicial review ini betul-betul digolkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih Bang Riko atas perbincangannya malam hari ini.
Pemeriksaan kasus pemalsuan beras oleh PT Indobras Unggul di Bekasi, Jawa Barat.
Masih terus dilanjutkan.
PT IBU membantah telah menguasai perdagangan beras di Indonesia.
Informasi selengkapnya akan hadir usai jeda berikut.